Alhamdulillah Andin kondisinya sudah membaik. Saya senang sekali saya bisa melepaskan kangen saya ke Andin.
Dan lagi pula sudah ada Al juga di dalam kan. Jadi saya mohon pamit Pak Surya, Bu Sarah ya.
Iya. Bu Rosa udah dengar kabar soal workshopnya Nino di Malangnya kebakaran. Jadi kebakaran, habis.
Pikirannya jadi ke mana-mana nih, saya lagi gak fokus gara-gara sikapnya Pak Rija.
Jadi kalau mau ada yang disalahin, salahin Pak Rija.
Iya, aku juga mau minta maaf ya Tante Ros, Mas Al.
Ya aku gak tahu karena pikiran aku mungkin lagi banyak pikiran.
Maksud aku pikirin persoalan pekerjaan di kantor.
Gak kenapa-napa kan?
Ya udah nggak apa-apa, nggak apa-apa. It's okay, Jess.
Yaudah kalau gitu nanti kamu temenin saya aja ya.
Kita cari, ya cari apa yang harus dicari lah.
Ya, habis itu temenin saya ke rumah sakit. Saya harus temuin Andin juga kan.
Aku jadi gak enak deh sama Adi. Mungkin sekarang dia lagi mikirin kali ya.
Kenapa sikap aku jadi dingin ke dia?
Kalian ada masalah?
Kalau saya liatin dari tadi agak berjarak ya.
Oke, Tante Ros, Mas Al semuanya, aku kayaknya harus jalan sekarang karena ada meeting di luar.
Jadi aku pamit duluan ya. Maaf ya.
Hati-hati ya di jalan ya.
Assalamualaikum semuanya.
Hmm.
Kan Rena libur ya, libur sekolah ya.
Kamu bantuin saya jagain Rena sama Askara ya.
Kemarin kan mama udah jagain Askara sama Rena seharian.
Istirahat lah, capek.
Mama cuma di rumah, kamu keliling-keliling ke mana-mana.
Kamu yang harus istirahat.
Mama cuma sebentar ke rumah sakit, oke?
Mama mau ketemu Andin.
Tapi nanti juga saya habis beliin hadiah buat Andin juga mampir rumah sakit.
Udah kalau gitu.
Ah, ya ampun ini sampai cemong-cemong.
Boleh tisunya, sayang?
Mudah-mudahan Nino sama Bu Chandra baik-baik aja ya, Pak.
Setelah kejadian kebakaran di workshop mereka di Malang.
Mudah-mudahan mereka itu bisa tabah.
Kasian banget aku ngebayanginnya.
Ya, Papa juga ikut prihatin sih, Ma.
Semua kayaknya bertubi-tubi.
Ya meskipun kita bagaimana sama Nino ya.
Nggak bisa dipungkiri, Papa juga ikutan sedih.
Ini Elsa chat Mama, dia bilang dia ada di Malang mau ketemu sama Nino dan Bu Chandra.
Udah di Malang?
Mudah-mudahan Elsa nggak bikin masalah ya di sana.
Gimana kita mau bisa percaya sama dia, Ma?
Aku udah gak tahu mesti gimana lagi sama Elsa.
Assalamualaikum Bu Sarah, Pak Surya.
Baik, alhamdulillah baik.
Terima kasih ya, saya mau minta maaf saya baru punya kesempatan untuk menjenguk Andin.
Datang ke rumah sakit.
Karena di rumah kan juga kondisinya.
Nggak ada yang jagain anak-anak.
Ya, kita ngerti pasti di sini.
Terima kasih sekali lagi.
Mirna, cuman kan nggak cukup satu orang ya. Kebetulan Kiki juga lagi pulang.
Ya, dan saya baru mendengar dari Al soal apa yang menimpa dia kemarin. Oh, iya.
Al minta kami berdua untuk gak ngomong sama Bu Rosa.
Karena takut Bu Rosa khawatir dan kepikiran.
It's okay, gak apa-apa, Pak. Saya mengerti. Terima kasih sekali.
Silahkan Bu Rosa kalau mau ketemu Andin.
Ya, semakin membaik.
gak usah berdiri
Mama gak bawa makanan juga.
Karena kan mama dapat informasi katanya kamu nggak boleh makan sembarangan.
Harus makanan yang dari rumah sakit.
Ya, Mama senang lihat kamu udah mulai segar.
Tau gak, Mama tuh punya cerita menarik sekali.
Yang pasti akan membuat kamu senang dan bahagia.
Semalam Al sudah bisa menenangkan Askara yang lagi rewel.
Dia sampai bikinin susu.
Terus juga selagi menenangkan Askara, dia bisa mengantarkan Rena ke toilet juga.
Dan pagi-paginya Al ngajak anak-anak jalan-jalan di sekitar rumah.

Dia berusaha sekali untuk bonding dan dekat dengan anak-anak.
Mama harap kamu senang dengar cerita ini ya.
Dan bikin kamu jadi cepat sehat, oke?
Maaf Pak, ini Bapak borong sebanyak ini.
Justru saya borong sebanyak ini supaya Andin gak punya pilihan, Ren.
Tapi banyak banget ini, Pak.
Intinya mudah-mudahan Andin suka lah dengan apa yang saya pilih.
Karena saya sendiri kan juga nggak tahu dia sukanya apa.
Kamu juga nggak tahu, Mama nggak tahu, Mirna nggak tahu, Jessica nggak tahu, banyak yang nggak tahu.
Di catatan saya di pulau juga saya nggak nulis.
Andin tuh suka barang barang apa.
Mendingan diborong aja semuanya.
Supaya nggak ada pilihan kan.
Supaya semuanya dipakai sama dia.
Iya sih, betul, Pak.
Bu Andin pasti akan senang dan terharu dengan perhatian Bapak seperti ini.
Kalau saya sih yang penting dia bahagia.
Di hari spesial untuk istri saya.
Ya, dia merasakan sesuatu kebahagiaan yang spesial juga buat dia.
Meskipun lagi sakit. Betul, Pak. Oh iya, Pak. Apa perlu saya siapkan dinner di rumah sakit, Pak? Nanti aja saya pikirin. Ya, oke. Ya, kamu tenang-tenang aja di rumah sakit.
Gak usah terburu-buru.

Kan di rumah cuma ada Mirna, Kiki kan lagi pulang kampung, ya. Ya, ya kamu jagain Andin di sini, oke? Din, kayak mama bilang tadi, kamu.
Nggak usah buru-buru minta pulang. Yang.
Nggak usah dipikirin juga. Ada mama, ada semua di.
Rumah dan ada Al juga ya. Sembuh, oke? Mau pulang ya. Hati-hati di jalan ya, Ma. Udah. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah Andin kondisinya sudah membaik. Saya senang sekali.
Saya bisa melepaskan kangen saya.
kamu udah disini mama pulang ya
Apa sih? Kita baru dengar dari Elsa.
Mama baca di handphone tadi beritanya. Oh, I'm so out of touch. Saya sama sekali belum dengar kabarnya. Tapi Nino sama Bu Chandra Ya. Mereka baik-baik aja sih. Aduh, Karina. Ya Ya, Allah. Terima kasih infonya. Pak Surya, saya pamit ya. Saya
Hari ini nggak masuk kantor lagi. Katanya dia izin.
Kamu ke mana lagi sih? Padahal baru aja hari ini aku pengen masuk.
Kamu ke dalam tim yang menghandle pitching perusahaan, termasuk perusahaan ini, No. Tapi kalau
Tapi kalau aku telepon kamu nanti kamu langsung mikirin lagi tentang akuisisi perusahaan. Toh hari ini juga kamu
Nggak masuk kan? No, aku mau nawarin kamu makan di dalam. Itu pun kalau kamu mau, kalau nggak mau juga nggak.
Perusahaan Jessica ya? Duh, kenapa lagi sih ganggu banget.